Ini nyamuk banyak banget sih.
Kayaknya semua nyamuk di hutan ini gigitin saya semua nih.
Ulala, kayak ada suara orang jalan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik para santriwan dan santriwati.
Malam ini kita akan melakukan yang namanya jurit malam.
Apa itu tujuannya jurit malam, Ustadz?
Tujuannya untuk melatih mental kalian sekaligus belajar dengan alam.
Kalian tetap harus menghormati yang namanya.
Alam, melestarikan alam, dan tidak merusak alam.
Ya. Nanti kalian dari sini semua tiap tim harus melewati beberapa pos.
Dan mengikuti tunjuk panah yang sudah ada.
Kalau kalian tidak mengikuti tunjuk panah, maka kalian bisa nyasar.
Baik, kalau begitu sekarang.
Ustadz akan kasih pertanyaan.
Kepada tim yang tertib dan rapi ya.
Ustadz boleh tanya ke saya.
Tua, jadi kamu harus hormatin aku.
Nggak ada ketua.
Dengerin Ustadz ya.
Karena tim kalian tidak tertib dan rapi.
Nah, timnya Butet.
Karena tim kalian yang paling tertib dan rapi.
Jadi kalian boleh jawab pertanyaan Ustadz duluan ya.
Bisa diem gak sih?
Lima rukun Islam.
Membaca dua kali syahadat.
Berpuasa di bulan Ramadan.
Tepuk tangan buat timnya Butet.
Lihat.
Sekarang untuk timnya Butet, kalian boleh jalan duluan.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, pade sampai berapa?
Lama sih kita di sini?
baiklah sampai berapa lama kita di sini

Abis deh ini pipi saya digaduh sama nyamuk.
Nungguin santri dulu.
Santriwati, santri dateng.
Itu tuh. Tuh.
Tuh, Pakde. Tuh.
Kan sama aja.
Ke sini juga pakai diperjelas juga.
Kalau buat ngusir nyamuk.
Positif punya caranya.
Itu orang nonton bioskop kalau berisik.
Pas 1, 2, 3, 4.
Emang pas satu regu empat orang.
Satu, dua, tiga, empat, pas.
Sesuai petunjuk dari Ustadz Musa dan Ustadz Ridwan.
Dan Positi akan memberikan pertanyaan.
Yang mana pertanyaan itu?
Akan disampaikan oleh Positi.
Kok saya, Pak De?
Nah, ini dia.
Sudah siap menjawab pertanyaannya?
Pertanyaannya seperti ini.
Nggak boleh nyontek.
Karena pertanyaan ini amat penting.
Alangkah baiknya akan Pakde berikan kepada Positi.
Anak-anakku yang tercinta.
Aduh, karena tulisannya kurang jelas.
Biar Pakde yang ngelurusin ini.
Terima kasih kepada pertanyaannya.
Apa pengertian dari kata ikhlas?
Sesuai dengan surat Al-Ikhlas.
Ikhlas artinya menjadikan segala amal.
Kita tujukan untuk mendapatkan pahala dari Allah semata.
Tanpa mengharapkan pujian dan penghargaan.
Oh, ikhlas itu seperti itu.
Pak De pikir ikhlas merelakan.
Positi juga baru tahu.
Iya, dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Memang begitu artinya Pak De dan Positi.
Tapi dalam Islam.
Ia mempunyai arti khusus.
Kalau ikhlas yang dimaksudkan dalam KBBI itu.
Dalam Islam dikenal sebagai ridho.
Paham satu ilmu yang pada dapat lagi di sini.
Apa tuh, Pak De?
Itu tadi ikhlas.
Ya udah, kalian sudah menjawab dengan tepat.
Boleh melanjutkan perjalanan.
Beli kerupuk di Bekasi.
Ini nyamuk banyak banget sih.
Kayaknya semua nyamuk di hutan ini.
Emang gak ada orang lain apa?
Kayak ada suara orang jalan.
Bukan santriwan, bukan santriwati.
Mana kamera? Mana kamera?
Ya Allah.
Kayak di acara uji nyali.
Ingat, manusia makhluk paling mulia.
Tidak boleh takut sama makhluk makhluk.
Yang derajatnya di bawah manusia.
Apa tuh tadi tuh?
Ayo sekarang barisnya yang tertib dan rapi.
Sekarang kita semua bersolawat bareng ya.
Siapa yang bersalawatnya rapi dan jelas.
Maka kalian akan berangkat duluan.
baik baik baik
Baik.
Ya Habibi salam alaika.
Baik, untuk timnya Sobri.
Karena kalian bersolawat dengan bagus.
Timnya Sobri CS, kalian boleh jalan duluan.
Nggak boleh berantem ya.
Untuk yang tersisa.
Sekarang kalian jawab pertanyaan Ustadz.
Rukun iman secara tepat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Depan sedikit, depan sedikit.
Nah, biar kelihatan cantik-cantiknya nih ya.
Kalian sudah sampai sini.
Satu pertanyaan Ustadz.
Kalian sudah siap untuk menjawab pertanyaan Ustadz?
Nabi dan Rasul yang diberi gelar Ulul Azmi.
Jawabnya itu sekarang.
Oh.
Astagfirullahaladzim.
Emang kita di sini sampai tahun depan ya?
Orang yang suka marah-marah itu temennya setan loh.
Ya.
Jawabannya apa ya, Yu ya?
Nabi yang pertama adalah Nabi Nuh alaihi salam.
Yang kedua, Nabi Ibrahim alaihi salam.
Yang ketiga, Nabi Musa alaihi salam.
Yang kelima, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Tepuk tangan lu dong buat Butet.
Itu jawaban.
Yang Ustadz Musa yang mulia dasantun inginkan.
Nah, karena Butet sudah menjawab.
Itu berarti mewakili seluruh pertanyaan Ustadz untuk kalian semua.
Dan kalian berhasil untuk menjawabnya.
Alhamdulillah.
Maka dari itu Pak Ustadz Musa yang mulia dasantun akan kasih hadiah berupa pantun.
Afwan Ustadz, dilanjutin aja Pak.
Bantu dari tadi, ayo.
Cakep duluan.
Ya.
Tapi tahu sih, Ustadz Musa yang mulia dasar itu memang cakep kan.
Si Komar duduk di balai pagi-pagi.
Karena jawaban kalian benar, kalian boleh pergi.
Terima kasih, Ustadz. Assalamualaikum.
Ya, hati-hati jalan ya, gelap tuh.